BSSN adalah ini bentukan badan, bukan badan baru ya.
Jadi backbone-nya adalah lembaga sandi negara.
Awalnya Museum Negara direvitalisasi.
Kalau kalimat saya, sandi itu adalah bahasa zaman dulu.
Bahasa zaman sekarang cyber.
Nah, artinya kalau lembaga sandi bertransformasi ke badan cyber itu sudah memang sewajarnya.
Tentunya tugas kita semakin besar, tanggung jawab kita semakin juga besar.
Karena arahan Bapak Presiden, kita harus mampu menjangkau sampai pengamanan warga negara Republik Indonesia.
Ini yang diutamakan.
Artinya ini struktur baru atau hanya cuma penggantian nama aja, Pak?
Struktur ada berubah, nama juga berubah.
Tapi ya saya sampaikan dari awal tadi bahwa backbone-nya awalnya adalah lembaga sandi negara.
Direvitalisasi, ada tambah satu deputi, jadi ada 4 deputi, satu sekretaris utama.
Dalam struktur juga saya lihat ada waka, wakil kepala.
Nanti kita yang isi semua.
Telah lengkap, ini kita segera beres-beres, segera menata semua organisasi.
Sehingga saya perkirakan perubahan signifikan sebenarnya tidak ada.
Lembaga sandi ini sudah kira-kira di cyberspace.
Memang lembaga sandi sudah menggunakan cyberspace.
Jadi artinya bukan merupakan suatu hal yang baru, hanya kita tingkatkan.
Pak, kalau misalnya
Tentunya hoax ini kan kita lihat.
Memang hoax itu ada positif dan negatif kalau menurut saya.
Saya juga menghimbau kepada kawan-kawan.
Putra putri bangsa Indonesia ini.
Ya mari, sebenarnya kalau hoak itu hoak membangun ya kita silakan saja.